Pagelaran lomba lari maraton Setia Waspada Run dimulai dari kawasan Silang Monas, Jakarta, Minggu pagi.
Kegiatan maraton tersebut dibagi dalam dua kategori.
Yakni kategori pelari 5 km dan kategori pelari 10 km.
Ketua MPR RI Bambang Soesatyo bersama PJ Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono.
Dan Wakil Komandan Paspampres Brigjen Oni Junianto.
Turut membuka kegiatan Setia Waspadaran dengan melepas para pelari tepat di garis start.
Selain dapat membangkitkan kesadaran masyarakat untuk hidup sehat.
Ajang lari maraton ini diharapkan dapat menciptakan suasana kerukunan antara para peserta.
Melakukan kegiatan Setia Waspadaran ada 10K dan 5K.
Dari informasi panitia 10K kurang lebih 3 ribuan dan 5K itu kurang lebih 1.000.
1.600.
Wakil Komandan Paspampres Brigjen TNI Oni Junianto menyebut,
Selain dalam rangka memperingati Hari Bakti Paspampres ke-74.
Pagelaran lomba lari 5 hingga 10 km tersebut digelar sebagai bentuk kedekatan antara Paspampres dengan masyarakat.
Biar kita semakin dekat dengan masyarakat dan mereka tidak selalu berasumsi Paspampres itu hanya sangar dan kelihatannya garang.
Bahwa Pak Samir sangat humanis ya, di luar tugas-tugasnya. Tak hanya di
Diminati oleh para orang dewasa, kegiatan Setia Waspada Run ini juga mendapat antusias tinggi dari peserta yang masih berusia anak-anak.
Bocah berusia 10 tahun asal Tangerang Selatan ini nampak bahagia.
Usai mampu menyelesaikan maraton 5 km dengan waktu 27.
Menit. 5 kilo. Yang 5 kilo. Ini baru pertama kali.
Pas sebelumnya udah pernah? Ya sebelumnya sih udah sering-sering gitu.
Sering-sering.
Paling jauh berapa kilo?
Paling jauh, saat ini paling jauh 6 kilo.
Iya, 6 kilo.
Nah, ini tadi datang ke sini sama siapa?
Sama ayah sama bunda.
Dalam ajang lari maraton ini, Paspampres menyiapkan total hadiah sebesar 476 juta bagi sejumlah kategori juara.
Rizky Itiar Yahya, Jakarta.